Kedatangan Atina Nur Kamila Intan Bahtiar, atlet peraih medali emas PON ke-20 Papua asal
Banyumas disambut meriah pihak keluarga dan warga Desa Pangebatan, Kecamatan Karanglewas,
Banyumas pada Senin kemarin. Atina meraih emas dari cabang olahraga lempar lembing, bahkan ia
Berhasil memecahkan rekor PON dan rekor nasional. Sebagai bentuk penghormatan, pihak desa mengarak.
Atina berkeliling desa menggunakan kendaraan terbuka. Wah, alhamdulillah saya tidak menyangka bakal seperti ini. Kita
Terima kasih kepada seluruh warga Pangabatan. Hanya bisa mengucapkan terima kasih.
Banyak-banyaknya. Saya medali emasnya di bidang atletik nomor lempar lembing. Ini merupakan PON pertama saya.
Dapat meraih medali emas dan memecahkan rekor PON dan memecahkan rekor nasional. Agenda terdekat.
Asian Games dan SEA Games harapannya.
Sebagai bentuk apresiasi, pihak desa serta sejumlah pemuka masyarakat juga memberikan.
Bonus tali asih kepada Atina. Dari Surabaya, keberhasilan kontingen PON Jawa Timur menduduki
Peringkat ketiga pada PON ke-20 Papua diganjar tawaran untuk menjadi anggota TNI dan Polri.
Tawaran ini disampaikan Kapolda Jawa Timur Irjen Pol Niko Afinta saat menyambut.
Kontingen Jawa Timur bersama Forkopimda Jatim di sebuah hotel di Surabaya, Senin siang.
Baik atlet maupun ofisial Jawa Timur yang telah sukses dalam melaksanakan PON dan kembali dengan.
Sehat dan selamat. Kami bangga, kami salut, dan mudah-mudahan makin maju di masa yang akan datang. Terima kasih.
Sudah tadi sekolah, baik masuk dari TNI oke, anggota Polri oke, terus nanti dibuatkan rekomendasi untuk bisa melalui tesnya. Ya.
Namun tawaran ini bagi anggota kontingen yang berusia 18 hingga 22 tahun.
Pada PON ke-20 Papua lalu, kontingen Jawa Timur berhasil menyabet 110 medali emas, 89 perak, dan 88 perunggu.
Tim Liputan CNN.